Nahdlatul Ulama akan menginjak usia satu abad pada 7 Februari 2000.
PBNU akan menggelar peringatan puncak resepsi satu abad NU di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Selama 24 jam non-stop pada hari ini.
Dan kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima.
Selamat pagi Eka, bagaimana jalannya peringatan satu abad Nahdlatul Ulama di sana?
Resepsi puncak Harlah Nahdlatul Ulama sudah dimulai dan tadi sekitar pukul 8 pagi dibuka langsung oleh Presiden, ada Menteri BUMN, kemudian juga ada Mahfud MD, kemudian ada Shinta Nuriyah Istri Gus Dur, serta ada Yenny Wahid, kemudian beberapa
Menteri yang lainnya juga mendampingi di sana.
Serta puncak resepsi Harlah Nahdlatul Ulama ini menandai dari sekian kegiatan yang sudah dilakukan sebelumnya.
Mulai dari fikih yang digelar di 250 titik, kemudian kemarin puncak dari Halaqah Fikih Peradaban Internasional digelar di Surabaya.
Dan dari siang hari ini yang menjadi hal yang juga cukup unik adalah kegiatan menggalang doa.
Dari kirakan akan ada.
1,6 juta warga Nahdliyin yang akan hadir di lapangan Gelora Delta Sidoarjo ini.
Ini adalah bagian dari penggalangan doa.
Jika kita bisa lihat di sini, ini tulisan-tulisan ini bagian dari tulisan-tulisan yang ditulis oleh warga Nahdlatul Ulama.
Dari seluruh penjuru Indonesia.
Semoga kompak dengan PKB.
Ya, ini menjadi salah satu isu politik yang cukup hangat ya di tubuh Nahdlatul Ulama.
Bagaimana ketidakharmonisan Nahdlatul Ulama dan juga PKB juga menjadi sorotan umatnya.
Kemudian juga ada Selamat Harlah NU.
Semoga di abad kedua NU tambah maju dan pesat.
Dan juga beberapa harapan yang lainnya dituangkan secara kreatif di sini.
Bersama saya sudah ada koordinator tim kreatif dari Satu Abad Nahdlatul Ulama.
Selamat siang, Pak.
Sepertinya tampak lelah sekali ya.
Lumayan, karena sebelum sampai ke sini harus menembus barisan massa yang sudah terlanjur duduk itu.
3 km jalan kita tadi menembus masa jalan kaki.
Pak, motivasi utama dari penggalangan doa ini apa?
Sebetulnya awalnya sih berawal dari diskusi kita dengan beberapa pengurus PBNU pusat.
Tentang bagaimana kita bisa menjalankan sesuatu di Harlah ini yang unik, yang belum pernah dilakukan.
Dan kemudian syaratnya adalah yang melibatkan umat.
Jadi oleh karena itu kalau dilihat title-nya itu, judulnya yang kita pakai adalah Happening Art.
Yang sebetulnya memang melibatkan khalayak ini untuk terlibat.
Jadi karya ini nantinya akan dikumpulkan kan.
Ini panel-panel ini membentuk sebuah lukisan.
Nah, lukisan itu boleh dibilang adalah lukisan umat semua.
Lukisan sekian ribu atau lebih tepat 26 ribu masyarakat umat yang hadir di resepsi kali ini.
Jadi pelibatan massa atau pelibatan umat ini sebenarnya jadi syarat utama dari atau pesan utama dari para.
Terutama adalah ibu-ibu Fatayat tentu saja.
Baik, terima kasih.
Semoga doa-doa yang sudah terkumpul ini bisa dilangitkan dan terkabul.
Dan Mevri, yang menjadi pekerjaan rumah seperti biasa menghadirkan ribuan orang tentu meninggalkan persoalan.
Salah satunya adalah persoalan sampah.
Kita lihat ini ada sekitar 1 hektar jika diperkirakan ya.
Meter persegi lahan tempat lapangan yang bagian luar.
Dari Gelora Delta Sidoarjo.
Di bagian dalam juga sudah hadir ribuan jamaah Nahdliyin.
Dan juga meninggalkan sampah yang sama.
Kalau saya konfirmasi
Kepada panitia akan istirahatkan dari pukul 11 siang hari tadi hingga saat ini belum ada proses pembersihan.
Sementara nanti akan dilanjut lagi kegiatan-kegiatan selanjutnya dari resepsi puncak ini.
Kemudian juga akan ada slang.
Kemudian ada beberapa artis lain seperti Roma Irama.
Akan ada di puncak Harlah pada malam hari nanti ya.
Ini sekitar pukul
Nanti malam juga akan ditutup.
Artinya kegiatan puncak resepsi Harlah Nahdlatul Ulama ini akan berlangsung selama 24 jam.
Dan ada pesan-pesan penting.
Yang disiratkan di sana oleh Presiden Joko Widodo pada pidatonya tadi.
Ya, ini terkait bagaimana.
Nahdlatul Ulama lebih berperan optimal lagi.
Untuk turun sebagai organisasi yang mendampingi umatnya.
Terutama terkait dengan pendampingan pendidikan bagi generasi muda.
Dan juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Terutama masyarakat Nahdliyin.
Yang diketahui ada sekitar 140 juta.
Atau 140 ribu masyarakat Nahdliyin.
Ini nantinya akan diharapkan menjadi salah satu
Hal yang perlu didampingi oleh Nahdlatul Ulama.
Terutama untuk menjaga perdamaian dan juga kedamaian di Indonesia.
Serta mempertahankan NKRI sebagai dasar negara Republik Indonesia.
Dengan menjadi inisiator terbentuknya perdamaian di tingkat dunia.
Dan menjaga stabilitas keamanan.
Baik, kami akan terus memantau acara peringatan satu abad Nahdlatul Ulama.
Terima kasih Eka Rima atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.